Wacana penamaan Poros Mekah dan Poros Beijing yang digagas Rizik Syihab menimbulkan pro dan kontra.
Partai Gerindra menilai penamaan koalisi poros Beijing adalah hal yang wajar mengingat kedekatan Presiden Jokowi dengan Tiongkok.
Sementara pakar komunikasi politik Emrus Sihombing menilai penamaan Poros Mekah dan Poros Beijing tidak relevan dan seakan menggambarkan kita sebagai kaki tangan pihak asing.
Ini Idrus, Sekjen Sekber, kemarin Ba'da Asar waktu Mekah bersilaturahim dengan Habib Rizik ya.
Bahwa dalam pertemuan itu Habib Rizik meminta Sekber mengawal agar partai-partai yang didorong untuk membangun koalisi keumatan ini untuk tetap konsisten dan solid.
Dan jangan sampai mau dirayu oleh partai lain untuk membentuk poros ketiga.
Dan dalam pertemuan itu juga.
Habib menegaskan kembali bahwa beliau kenapa mendorong hanya dua poros.
Beliau menamai poros itu, yaitu poros Mekah, yaitu poros koalisi Keumatan dengan poros Beijing yang diinisiasi namanya.
Bahwa pemerintah Presiden Jokowi dianggap dekat dengan Tiongkok.
Apalagi tidak bersikap tegas terhadap serbuan tenaga kerja asing dari Tiongkok.
Dan juga kita tahu banyak investasi infrastruktur.
dan juga banyak investasi infrastruktur
Jadi utang kita katanya banyak dari Tiongkok.
Tidak ada jaminan bahwa yang akan datang nanti dua poros atau tiga poros.
Sangat tergantung daripada kompromi-kompromi politik.
Sangat tergantung kepada katakanlah kepentingan-kepentingan politik.
Kemudian katakanlah yang saya satu lagi yang mau saya tanggapi adalah membentuk katakanlah poros Beijing tadi ya.
Makar dan BJ gitu gimana bang?
Itu sebenarnya hiperbola.
Membesar-besarkan sesuatu yang tidak perlu diperbincangkan.
Saya mengatakan menganggap itu poros itu sama saja kita menarik negara lain masuk ke intervensi ke Indonesia.
Paling tidak menyebut nama.
Iya kan? Tidak baik.
Sangat tidak baik, menarik dalam konteks kita pemilu yang akan datang, menarik nama negara masuk ke Indonesia.
Menurut saya ini sangat tidak baik.
Nah, dengan membawa misalnya, saya kira bisa saja tidak baik juga bagi poros pengemuka istilah ini.
Membawa poros satu negara dari Arab misalnya seperti itu.
Berarti mereka ini adalah kaki tangan dari Arab.
Bukankah itu menarik-narik lagi kita?
Saya kira hentikanlah itu.
Memakai istilah negara lain masuk ke Indonesia sangat tidak baik.